Seperti yang ditawarkan di salah satu rumah makan di Kabupaten Bandung, Jawa Barat ini.
Ya pasti nanti rumahnya bakalan sering diketok.
Gue lihat dong, wah ini dia bisa foto ABL nih.
Nah, ini ciri-ciri kalau si ketannya ini sudah matang.
Terus selanjutnya ada gamelan.
Dalam pidato di depan pendukung, Prabowo mengajak pendukungnya untuk tidak jumawa dengan kemenangan ini.
Banyak negara yang tidak bisa rebound.
Iya. Terus pernah nggak ada kejadian?
It's a lovely sort of furry, long-eared, long-tailed.
Jadi bisa langsung datang karena itu surprise.
Tetapi ini sesuatu dari masyarakat olahraga ya.
Kalau ngomongin ideal, kalau lo pengen jadi atlet secara general, pasti lo harus mulai dari anak kecil gitu.